Pada tahun 2024, Kementerian Pertahanan dan TNI akan mendapat alokasi anggaran sekitar 124 triliun rupiah.
Dan jumlah ini turun dibandingkan anggaran tahun 2023 sebesar 131 triliun rupiah.
Anggaran ini masih jauh dari rencana kebutuhan Kementerian Pertahanan dan TNI sekitar 350 triliun rupiah.
Anggaran sejumlah ini dibutuhkan untuk gaji prajurit, perawatan, dan juga pemeliharaan alutsista hingga modernisasi persenjataan TNI.
Dengan anggaran sekitar 124 triliun rupiah, target pencapaian kekuatan minimal atau minimum essential forces dipastikan tidak akan tercapai pada tahun 2025.
Saat ini baru sekitar 60% target minimum essential forces yang bisa dicapai oleh Kementerian Pertahanan.
Ya.
Anggaran yang akan kita terima di tahun 2024 khususnya untuk Kemhan dan TNI. Ya.
Intinya kita mengajukan rencana kebutuhan sebesar 350 sekian triliun, tapi yang keluar pagunya baru 123 triliun.
Itu aja, dibagi semua apa tuh UU.
Ya, kita upayakan lah ya, walaupun kita masih, karena anggaran yang atau pagu yang kita terima kan masih sekitar jauh dari yang kita ajukan. Renbutnya, rencana kebutuhannya itu sekitar 380 triliun. Sementara pagu indikatifnya
Sekitar 124, jadi hanya 130%. Tapi kan harus disesuaikan juga dengan kemampuan ekonomi dan juga proyek-proyek strategis pemerintah dan juga target-target pemerintah secara luas.
Ya, kan anggaran kita kan sekitar 2.000 triliunan. Nah, pasti harus ada yang disesuaikan dan juga nanti bisa dicarikan sumber-sumber lainnya seperti misalnya dari PDN.
PLN agar mengejar kebutuhan-kebutuhan tersebut.